Presiden Jokowi menahkodai langsung usaha-usaha untuk memperbaiki citra kepolisian di mata publik, dan memang itu yang ditunggu berdasarkan data analitik milik Evello. Perlu diketahui juga bahwa sepanjang tahun 2022 jumlah pemberitaan kepolisian itu mencapai angka 1.066.000 berita dengan total sebaran di media sosial terutama Facebook mencapai 9 juta. Angka ini berarti Presiden Joko Widodo itu hanya sepertiganya dan sebaran di media sosial hanya seperempat dari kepolisian. Itu artinya dari 100 orang yang membaca berita tentang kepolisian,
Hanya ada sepertiga atau 30 saja yang memperhatikan Presiden Joko Widodo.
Berarti dengan kata lain, publik ini memang mengalami distraksi informasi.
Arahnya sedang memperhatikan kepolisian.
Dan juga kalau kita lihat di Instagram dan di YouTube,
Jumlah perhatian publik kepada kepolisian itu mencapai jumlah views.
Mencapai 909 juta.
Di YouTube dan di Instagram 338 juta.
Sementara jumlah komentar di kedua platform itu mencapai hampir 6 juta percakapan.
Sepanjang tahun 2025.
Sementara orang mempercakapkan Presiden Joko Widodo itu hanya.
3/4 dari jumlah orang yang berbincang-bincang tentang kepolisian.
Itu artinya orang lagi nunggu obat di apotik.
Orang lagi menunggu kendaraan.
Itu lebih banyak membicarakan Polri.
Ketimbang membicarakan apa atau kebijakan yang diambil oleh Presiden Joko Widodo.
Kira-kira begitu, Mbak.
Besarnya perhatian publik terhadap Polri menempatkan institusi ini.
Sebagai fokus perhatian utama masyarakat kita.
Melebihi perhatian publik terhadap Presiden Joko Widodo.
Fokus atensi masyarakat terhadap Polri sangat besar.
Tapi dengan adanya kasus yang melilit Polri.
Tadi seperti yang saya sampaikan mulai dari Verdi Sambo.
Kemudian juga tragedi.
Kanjuruhan, kemudian juga salah satu kapoldanya terseret dalam peredaran narkoba.
Tentunya itu membuat respons.
Membuat sentimen pergerakan di lini masa itu juga berubah, Mas Budi.
Nah, artinya karena beritanya tidak baik.
Artinya sentimen yang dihasilkan pun juga pastinya negatif.
Sentimen ini kemudian Anda Evelo melihat.
Ini berdampak pada trustnya masyarakat, tingkat kepercayaan masyarakat.
Apakah Polri masih bisa bertahan sekarang untuk menjaga masyarakat sesuai dengan marwahnya?
Masih bisa, Mbak Tiffany.
Jadi gini, kalau kita bicara sentimen.
Sentimen terburuk Polri di tahun 2022 ini adalah ketika kasus Kanjuruhan.
Itu menjadi perhatian.

Terutama setelah media di Amerika.
New York Times itu mengangkat berita tentang bagaimana profesionalitas Polri.
Di dalam menangani kejadian chaos yang berhubungan dengan massa.
Dianggap tidak profesional.
Hasil penelusuran Evello menunjukkan sentimen negatif Polri itu berada pada titik terendah.
Terutama setelah New York Times mengangkat pendapat dari seorang pengamat.

Yang menyatakan bahwa tidak hanya Polri yang tidak profesional.
Tetapi keinginan politik dari petinggi negeri ini untuk memperbaiki Polri itu.
Bisa dikatakan tidak ada.
Dan pernyataan-pernyataan itu kemudian menyebabkan akumulasi dari kasus.
Verdi Sambo, kemudian tragedi di Kanjuruhan.
Itu membuat respon publik tidak saja negatif, Mbak.
Artinya tinggi sekali.
Kira-kira begitu, Mbak. Oke.
Tetapi ada sebenarnya ya.
Silakan Mas Dudi.
Tetapi ada sebenarnya peluang di mana Polri itu bisa memperbaiki dirinya.
Pertama, apa yang dilakukan oleh Presiden Jokowi.

Baik Pati dan Pamennya ke Istana Negara dan memberikan arahan.
Sebanyak 7 poin kemarin, itu juga direspon publik sangat baik, Mbak.
Saat Presiden menyatakan sebaiknya urusan yang berhubungan dengan gaya hidup itu diperbaiki.
Agar pendekatan-pendekatan represif ini dijauhi.
Ini memang ditunggu oleh publik, Mbak.
Terutama setelah rame Omnibus Law beberapa waktu yang lalu atau beberapa tahun yang lalu.
Di mana penanganan kepolisian terhadap pelaku demo saat itu dianggap terlalu represif, terlalu berlebih-lebihan.
Tetapi juga yang menjadi masalah adalah di saat yang bersamaan.
Rasa frustrasi publik terhadap kepolisian ini belum juga hilang.
walaupun terjadi masalah tetapi juga yang menjadi masalah adalah di saat yang bersamaan rasa frustrasi publik terhadap kepolisian ini belum juga hilang
Pendekatan terbaik itu justru dilakukan oleh Polresta Malang, Mbak.
Saat mengunggah sebuah foto atau video yang menyampaikan permohonan maafnya kepada publik dengan cara bersujud.
Nah, itu menyebabkan tingkat frustrasi publik.
nah itu menyebabkan tingkat frustrasi publik
Jadi dengan kata lain, yang ditunggu, yang diinginkan, yang menjadi kemauan sebagian besar publik Indonesia adalah
Kepolisian ini mau mendengar apa yang diinginkan oleh masyarakat dan melakukan perbaikan nyata soal ini.
oke artinya mas dudi pernyataan dari presiden joko widodo pada beberapa hari yang lalu memberikan teguran keras terhadap polri
Pernyataan dari Presiden Joko Widodo pada beberapa hari yang lalu memberikan teguran keras terhadap.
oke artinya mas dudi pernyataan dari presiden joko widodo pada beberapa hari yang lalu memberikan teguran keras terhadap polri
Untuk meredam sentimen negatif yang let's say katakanlah beberapa minggu, beberapa bulan belakangan.
Ini cukup keras di lini masa sorotannya terhadap Polri.
Sekarang tinggal kita tunggu bagaimana perbaikan-perbaikan real Polri untuk kemudian disampaikan kepada publik.
Jadi 7 poin yang disampaikan oleh Presiden itu sangat oke, Mbak, sangat baik.
Di mana salah satunya adalah berkomunikasilah yang baik dengan masyarakat karena memang itu yang juga diinginkan oleh publik.
Oke, apakah masyarakat percaya bahwa setelah pernyataan yang cukup keras dari Presiden Jokowi terhadap Polri ini,
Bisa mengubah keadaan.
Artinya transformasi Polri, kemudian transparansi dan lain sebagainya menjadi lebih baik lagi.
Ada peluang seperti itu, Mbak. Karena begini, pada saat Presiden menyampaikan agar pendekatan-pendekatan yang represif dijauhi.
Yang cukup rendah soal ini, Mbak, soal gaya hidup Polri yang dianggapnya bisa apa.
Artinya memang masih banyak PR, masih banyak hal yang harus dibuktikan oleh Polri agar keinginan presiden itu juga dipercaya oleh publik.
Oke, dari analisa Evelo sendiri.
Apakah Polri sendiri, Korps Bhayangkara.
Pernah ada sebelumnya di situasi seperti ini?
Sentimennya begitu keras, masalah yang melilit Polri bukan kali ini saja terjadi.
Tapi kita lihat bahwa apa saya bilang three in a row yang paling besar dan terjadi hampir berbarengan, berdekatan.
Sehingga itu mengubah persepsi, mengubah sentimen, mengubah emosi masyarakat.
Mengubah kepercayaan masyarakat terhadap Korps Bhayangkara.
Tapi pernahkah sebelumnya sampai seperti sekarang?
Jadi ada dua case yang Evello pernah catat. Pertama saat penanganan demo Omnibus Law.
Itu adalah salah satu proses politik yang paling banyak mendapat perhatian publik hingga sekarang.
Terutama karena netizen atau masyarakat menganggap bahwa penanganan kepolisian terhadap demo masyarakat saat itu berlebih-lebihan.
Mungkin kita semua masih ingat ada foto misalkan anak SMK gitu membawa bendera merah putih.
Malah diangkat menjadi pahlawan gitu, dijadikan simbol perlawanan.
Terus kemudian salah satunya adalah pada saat rame hashtag percuma lapor polisi.
Jadi percuma lapor polisi ini adalah salah satu tragedi di mana tingkat kepercayaan publik terhadap kepolisian juga pernah turun sedemikian jauhnya.
Hanya saja respon Polri kali ini lebih baik, Pak, dibanding pada saat Omnibus Law.
Dan pada saat ramainya hashtag percuma lapor polisi.
Tetapi kami juga perlu objektif, Mbak. Kepolisian pernah mendapatkan citra yang baik pada saat penanganan vaksin COVID, Mbak.
Jadi memang pernah ada di masa seperti itu dan keadaannya pun juga berangsur membaik.
Sehingga apa yang kita harapkan sekarang, Korps Bhayangkara berkomitmen bahwa ingin kembali mewujudkan.
Atau mengembalikan kepercayaan masyarakat bahwa Polri sejatinya memang menjaga keamanan dan juga kenyamanan bagi masyarakat Indonesia.
Terima kasih Mas Dude Rudianto, founder Evelo Big Data Analytics, sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Selamat malam, Mas Budi.
Iya, sehat selalu.